Kebakaran hutan dan lahan yang semakin meluas di Kota Palangkaraya membuat Satgas Udara Karhutla turut dibentuk guna melakukan pemadaman menggunakan helikopter dengan teknik waterbombing.
Dengan cara waterbombing inilah diharapkan sejumlah titik kebakaran yang ditemukan bisa segera diminimalisir.
Kebakaran hutan dan lahan kembali marak terjadi di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Sejak awal musim kemarau pada bulan Juni 2019 lalu, kebakaran hutan dan lahan semakin meluas setiap harinya.
Berdasarkan data yang dihimpun oleh Satgas Karhutla Provinsi Kalimantan Tengah, sejak awal tahun 2019 tercatat sudah lebih dari 900 titik kebakaran yang ditemukan dengan total lebih dari 1.400 hektar lahan di Kota Palangkaraya.
Salah satu cara untuk menanggulanginya adalah dengan cara waterbombing menggunakan helikopter.

Saya berada di Bandar Udara Tjilik Riwut, Kota Palangkaraya, Provinsi Kalimantan Tengah.
Dan untuk mengantisipasi kebakaran hutan dan juga lahan yang terjadi di beberapa lokasi yang ada di Provinsi Kalimantan Tengah,
Tim BNPB dengan Satgas Udara Karhutla sendiri akan melakukan waterbombing dengan menggunakan helikopter yang ada di belakang saya.
Helikopter ini berjenis Mi-8 yang merupakan buatan Rusia dan saya kebetulan akan mengikuti aktivitas mereka untuk melakukan waterbombing di sejumlah titik panas yang mungkin nanti akan kita temukan.
Selama melakukan penerbangan.
Yang diestimasikan bisa memakan waktu lebih kurang 2 sampai dengan 3 jam lamanya.
Satgas Udara Karhutla dibentuk dengan beranggotakan BNPB, TNI Angkatan Udara, Airnav, dan juga BMKG.
Serta dibantu oleh penerbang dan juga teknisi dari negara Rusia, Ukraina, dan juga Kazakhstan untuk menerbangkan helikopter dan melakukan waterbombing.
Sekarang kita sudah berada di ketinggian sekitar 1000 kaki dan setinggi ini pun aroma daripada sisa kebakaran hutan.
Masih terasa dan saya masih mencium aromanya. Itu berarti dampak kebakaran hutan ini juga meluas ke atas udara.
Dan saat ini saya melihat bahwa masih banyak sejumlah hotspot yang ditemukan khusus di atas Kota Palangkaraya sendiri.
Satgas Udara Karhutla Kota Palangkaraya memiliki 4 unit helikopter yang terdiri dari 3 helikopter berjenis Mi-8 dan 1 unit Heli Kamov 32C yang melakukan waterbombing.
Dalam satu hari, masing-masing helikopter melaksanakan
Dua kali sorti, di mana dalam satu sorti memiliki durasi terbang antara 2 hingga 3 jam atau lebih.
Biasanya dalam satu helikopter terdiri dari 4 personil yang memang memiliki tugas masing-masing.
Di depan sana bagian kokpit tentunya ada pilot dan juga co-pilot. Lalu sebelah sini ada bagian engineer yang bertugas untuk menentukan titik-titik mana sajakah yang harus dilakukan waterbombing sendiri.
Dan juga sungai atau sumber air mana sajakah yang bisa dijadikan sebagai tempat untuk mengambil air.
Helikopter yang digunakan waterbombing dibekali sebuah kantung gantung yang memiliki kapasitas tampung 4.000 hingga 5.000 liter air.
Hal yang paling menjadi kendala untuk melakukan pemadaman dengan waterbombing adalah jauhnya lokasi kebakaran yang terjadi dari sumber-sumber air yang terdekat.
Karena memang beberapa kebakaran yang terjadi letaknya atau posisinya berada di tengah-tengah hutan yang jauh dari sumber air.
Selain sumber air, Komandan Subsatgas Karhutla Udara, Kapten
Irfan Armi menambahkan, jarak pandang penerbangan yang rendah juga sering menjadi kendala visibilitas saat penanggulangan bencana kebakaran hutan dengan helikopter.
Karena sekarang ini mungkin kabut asap ini lebih banyak daripada tahun kemarin.
Jadi itu jarak pandang itu yang mempengaruhi kendala kita untuk melakukan waterbombing.
Tiba sudah saya di Bandar Udara Tjilik Riwut setelah melakukan penerbangan dengan helikopter Mi-8 selama kurang lebih 4 jam lamanya.
Dengan sekitar 19 sampai dengan
Kali melakukan waterbombing.
Dari pantauan saya bersama dengan fotojurnalis saya tadi,
Di atas langit Kota Palangkaraya dan juga beberapa area sekitarnya terlihat.
Di mana pembakaran hutan dan lahan ini memang sengaja dilakukan untuk melakukan pembukaan lahan baru.
Dan hal inilah yang harus menjadi perhatian khusus.
Baik itu pemerintah kota, pemerintah provinsi, dan juga pemerintah pusat.
Untuk segera menindak tegas, setegas-tegasnya.
Bukan hanya melakukan penindakan pemadaman, tetapi juga melakukan tindakan keras.
Bagi para pelaku.
Pembakaran hutan dan lahan secara sengaja dan harus dihukum seberat-beratnya.
Sesuai dengan ketentuan hukum yang berlaku.
Albi Pratama, Baramaestro, Kalimantan Tengah.